Apanya yang aneh?
Ya aneh lah, Bu.
Kenapa gak ada satu orang pun yang setuju sama hubungan Empi sama Kak Andri?
Gak ada alasannya.
Alesannya, ibu pengen Empi dapat yang lebih bagus.
Apaan tuh si Andri?
Masih banyak yang lebih bagus daripada dia.
Kak Indra, aku duluan.
Sorry, gua kebelet pipis.
Ribut terus urusan kamar mandi.
Gantian kayak sama adiknya.
Lah itu gue udah gantian.
Beb, wah, Guntur.
Iya, Beb. Guntur tuh seneng banget main bola, dia nggak mau pulang masa.
Hebat kamu, Tur. Hebat.
Siapa dulu dong?
Ya udah, Guntur, kita masuk dulu yuk.
gak ada apa apa
Mandi. Ayo, yuk.
gak ada apa apa
Dari mana dia dapat omongan kayak begitu?
Sloyo itu bapaknya.
Bang, udah ntar aja nih aja yang nanya.
Kalau abangnya nanya.
Ntar dia ngambek lagi.
Lemah sama anak lo.
Abang tuh yang terlalu keras sama anak.
Udah, gue berangkat dulu deh.
Itu lu foto-fotoin dari Nya.
Masa ini nggak ada yang cocok buat Selfie?
Iya, ntar dicari.
Udah, gue mau berangkat dulu.
Gue mau ke musola.

Kagak usah, Bang, udahlah.
Nyak juga udah kagak apa-apa.
Abang kagak boleh emosian mulu.
Terus sakit jantung lo.
Jantung loh.
Obat lu tuh bikin jantung gua deg-degan.
Kok nyalahin Eni sih?
Kan obatnya abang sendiri yang nyari.
Udah, jalan dulu.
sahabatku di rumah
Mm.
Mamat kabur ke mana, yo?
Nggak tahu, Mas.
Loh, masa sampean ndak tahu?
Kan temen akrabnya sampean.
Saya beneran nggak tahu, Mas.
Kok suwer tiga yo?
Kalau dua, saya nggak berani.
Lu dapat omongan dari mana sih kalau lu anaknya Rizal?
Kalau orang-orang pada denger gimana?
Lu pengen semua orang di kampung nih.
Taunya ibu selingkuh sama suami orang, gitu.
Apanya yang aneh?
Ya aneh lah, Bu.
Kenapa nggak ada satu orang pun yang setuju sama hubungan Empi sama Kak Andri?
Gak ada alasannya.
Alesannya, ibu pengen Empi dapat yang lebih bagus.
Apaan tuh si Andri?
Masih banyak yang lebih bagus daripada dia.
Bener kata orang.
Kamu ke mana sih? Eh.
Pak Muhyiddin.
Muhyiddin, Pak Muhyiddin.
Mana teman lu si Mamat?
Nggak tahu, Pak.
Lu umpetin di mana dia?
Saya udah nyari ke mana mana, Pak.
Nggak mungkin dia pergi jauh.
Orang dia taunya cuma sekitaran Kampung Tanah Baru doang.
Pokoknya inget ya.
Kalau lo ketemu dia,
Saya berani bohongi Pak Muhyiddin.
Cari masalah.
Tidurnya pulas banget, Beb. Mungkin dia ini kecapean, Beb. Iyo, Beb. Soalnya tadi di sana.
Itu dia tuh seneng banget. Habis itu dia lari ke sana, lari ke sini. Apalagi pas dia lagi cetak gol.
Jangan terlalu semangat begini. Gunturnya kan masih tidur. Nanti bangun.
Mendingan ngobrolnya di kamar aja ya, Beb. Iya, Beb. Sebentar ya.
Apanya yang ganteng?
Tenang, masih banyak nih.
Yang ini pasti ganteng nih. Tuh, lihat.
Kalau yang ini udah pasti ganteng banget, cuma lagi kagak dandan aja. Ntar kalau.
Udah nikah lo rapiin ya. Tuh. Nih.
Lu maunya sebenarnya sama siapa sih, Pi? Hah?
Kagak usah ngimpi lo. Gak bakalan diizinin sama bapak lo.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, lu pilih-pilih deh, ya. Cari yang srek, abis itu kasih tahu ibu.
Ntar nyak tua yang ngurusin.